Sagu adalah salah satu makanan pokok bagi masyarakat di Indonesia bagian timur, terutama di Papua dan Maluku.
Tapi jangan salah, sagu tidak hanya bisa diolah menjadi papeda saja.
Sagu dapat diolah menjadi makanan yang kekinian.
Bueno Nasio, salah satu restoran di daerah Kuningan punya spesialisasi menu makanan berbahan dasar sagu.
Sagu bisa seksi gitu, bisa jadi blondies, bisa jadi lasagna, jadi bisa seksi gitu sebenarnya si sagu ini.
Wah, saya tidak menyangka ada beragam macam makanan yang bisa diolah dari sagu.
Bahkan, topoki asal negeri gingseng pun bisa diolah dari sagu juga loh.
Wah, nah ini dia makanan-makanan yang terbuat dari sagu.
Dan juga ini yang paling menarik yaitu sagu tteokbokki, bukan tteokbokki.
Ini terbuat dari sagu.
Hampir sama, tapi lebih rendah kalori tentunya.
Benar-benar teksturnya hampir mirip dengan tepung.
Namun berbedanya kalau untuk cireng
Memang teksturnya lebih kenyal dan seperti tteokbokki juga lebih enak dan serta rasa lebih gurih.
Selain unik, sagu memiliki potensi yang luar biasa bagi masyarakat Indonesia.
Dan di bidang kuliner, sagu bisa menjadi alternatif tepung untuk membuat olahan makanan gluten free.
Sagu itu bisa dibuat menjadi beras ya.
Iya beras ya, beras sagu namanya.
Bisa diolah menjadi mie.
Selain itu, yang lebih familiar untuk kita itu biasanya untuk makanan tambahan.
Seperti apa untuk dessert ya, untuk makanan penutup, untuk kue-kue.
Nah, kemudian sagu ini juga bisa dibuat menjadi bahan baku gula.
Seiring dengan perubahan gaya hidup,
Masyarakat menjadi semakin teliti dengan makanan.
Dokter spesialis gizi klinik Ida Gunawan menjelaskan.
Manfaat dari mengkonsumsi sagu, terutama bagi penderita intoleransi gluten.
Yang pasti adalah kaya akan karbohidrat.
Kemudian di dalam itu juga ada proteinnya.
Jadi selain itu juga ada vitamin-vitaminnya, contohnya kayak beta karoten.
Meskipun jumlahnya tidak banyak, sagu ini sekarang banyak sekali di
Difokuskan oleh orang karena dia
Tidak mengandung gluten.
Tak hanya bisa menjadi alternatif gluten.
Sagu juga memiliki fungsi prebiotik yang memberikan kesehatan fungsi pencernaan.
Claudia Penny, salah satu penikmat sagu, memilih untuk mengkonsumsi sagu.
Dibandingkan makanan yang berbasis gluten untuk program dietnya.
Orang untuk diet itu sangat bagus gitu loh.
Karena memang untuk kesehatan juga ini bikin makin fit.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?
Dia Ayu Lestari, Ilham Aji, Jakarta.